Kalian boleh kok hina gue.
Karena kalian gak tau apa-apa soal nyokap gue.
Nyeremin deh ngeliat lo kayak gitu, ya gak, Van?
Hari ini benar-benar berat buat gue.
Relain pangeran buat Mel.
Maafin gue, Pangeran.
Kita memang harus.
Lo emang bener.
Buka hati lo buat Mel.
Karena cinta itu bukan sekedar kata-kata indah.
Bukan sekedar tangan yang membelai pipi.
Dan lo tau kan?
Gue rela ngelakuin apa aja buat lo.
Asalkan lo jujur sama gue.
Guys, itu benar kok.
Ada pangeran sama cewek asongan.
Kalau gitu kalian tuntun gue ke mereka.
nah ada apa ya
Sebenarnya gue dibawa ke sini mau ngomong apa sih?
Pangeran mau ngomong sesuatu sama lo, Mel.
Gue pergi ya.
Putri, tunggu.
Kalau lo emang cinta sama gue.
Please lakuin ini buat gue.
Kalau memang aku bukan miliknya.
Biar dia menjadi memori indah di sudut.

untuk men seinebeluhnya
Apa ini pengorbanan yang tepat?
Gimana bisa gue secepat itu melupakan orang yang udah banyak memberi kenangan indah?
Buat gue ini perkara sulit.
Dan apakah benar kalau ini adalah yang terbaik?
Lo di sini gak sih?
Jo, kamu tuh gimana sih, Jo?
Kan saya bilang kamu pantau Mel, jangan lepas.
Dari pandangan kamu.
Sekarang Mel pergi sama Tasya sama Vanya, kamu nggak tahu gimana sih?
Anu Pak Bos, tadi saya udah coba awasin Non Mel.
Cuma tadi mendadak perut saya mules, Pak Bos.
Saya langsung ke toilet.
Pas udah keluar ke toilet, pas lihat mobilnya Non Mel udah nggak ada, Pak Bos.
Ya kamu tahan dulu mulesnya Jojo. Kamu kantongin batu kek.
Aduh, Pak Bos ada-ada aja.
Mana bisa ditahan, Pak Bos.
Orang nggak ada remnya kok.
Bener-bener perut saya sakit banget, Pak Bos.
Mules gak karuan.
Apa ini ya kali ya? Dikasih obat pencahar kali ya?
Sakit banget sumpah Pak Bos, mulus.
Wah, jangan-jangan kamu dikasih obat pencahar sama Mel.
Soalnya dari tadi saya telepon Mel itu nggak ada yang angkat, Joe.
Saya takut aja Mel berbuat macam-macam lagi, yang enggak-enggak lagi.
Oke deh, saya telepon lagi aja.
Aduh, tuh kan.
Teleponin hpnya Mel terus lagi.
Tapi gue gak berani angkat.
Aduh, bisa banget sih Mel pakai nitipin HP-nya sama kita.
Kayak gini dia bisa ngindar dari bokapnya nelponin.
Udah, silent aja, silent.
Lo tau kan, kalau Om Raymond nelponin Mel terus nggak diangkat-angkat,
Sebentar lagi pasti yang diincer tuh kita.
Aduh, yaudahlah pokoknya kalau misalnya Om Raymond telpon.
Lo aja yang jawab, oke?
Because lo lebih pintar cari alasan.
Mentang-mentang nyokapnya udah deket sama Om Raymond sekarang.
Semena-mena banget gitu.
Padahal paling nyokapnya dia tuh cuma pansos doang sama Om Raymond.
Siapa sih yang gak mau sama pengusaha tajir?
Ya, it's obvious, paling cuma kesempatan doang.
Nyeremin deh ngeliat lo kayak gitu, ya nggak, Van?
Hari ini benar-benar berat buat gue.
Apalagi gue harus relain pangeran buat Mel.
Maafin gue, Pangeran.
Terkadang kita memang harus rela menjauh dari orang yang kita cintai.
Bukan karena kita berhenti mencintai.
Tapi karena kita harus melindungi diri dari luka.
Pergi dengan membawa seluruh hati gue tanpa tersisa, Put.
Gue bisa ngelanjutin hidup ini tanpa lo.
Ngapain sih pangeran terus-terusan ngeliatin ke arah sana?
Sampai-sampai gue di sini dicuekin.
My prince.
Masih di sini gak sih?